Akhir Maret lalu, Indonesia menjadi tuan rumah kejuaraan Southeast Asian Masters Swimming yang pertama.
Salah satu perenang Indonesia yang ikut di kejuaraan tersebut adalah Wuryono yang sudah berusia 86 tahun.
Bagaimana Wuryono menjaga kebugaran di usianya yang sudah lanjut?
Usianya memang sudah tidak muda lagi, tapi jangan ragukan semangat dari Wuryono Suto Prawiro.
Di usianya yang ke-86, pria yang sudah memiliki 8 cucu ini masih secara rutin berlatih olahraga renang. Saya sampai.

Untuk kita semua, karena semuanya bergerak. Di cabang olahraga renang, Wuryono tak hanya sekedar berlatih.
Ia juga sudah dua kali tampil bertanding di kejuaraan Master Swimming.
Terakhir, Wuryono berlaga di kejuaraan Southeast Asia Master Swimming yang digelar di Stadion Akuatik Senayan akhir Maret lalu.
Di kejuaraan ini, Wuryono adalah peserta tertua yang berasal dari Indonesia.
Pria kelahiran Tegal ini memang bisa dibilang sebagai seorang penggila olahraga.
Sebagai pilot yang pernah berdinas di Angkatan Udara, Wuryono juga adalah seorang instruktur selam dan layar.
Serta pemegang dan 6 karate.
Olahraga menurut saya diharuskan kalau mau sehat ya, kepada yang muda ini ya, yang akan datang.
Dan menjaga makanan yang benar.
Tidak usah berlebihan, tidak usah anu.
Jangan banyak pikiran gitu.
Itu resep bugarnya nih, Pak.
Itu resep buka.
Karena mengejar harta mau dibawa, tidak akan dibawa ke kubur.
Pokoknya olahraga itu bagi yang muda itu harus tidak bisa tidak.
Tidak bisa tidak.
Kalau mau selamat, panjang umur dan bebas dari penyakit.
Kejuaraan Master Swimming yang diikuti Wuryono memang belum terlalu populer di Indonesia.
Kategori perlombaan dalam Master Swimming dibagi berdasarkan umur peserta.
Mulai dari usia 25 tahun hingga usia lanjut.
Di kejuaraan Southeast Asia Master Swimming di Senayan akhir Maret lalu,
Peserta tertua berasal dari Vietnam yang sudah berusia 91 tahun.
Jadi konotasi atau arti dari Masters ini adalah sebenarnya untuk usia dewasa.
Jadi kalau ada orang.
Mungkin berpikir bahwa master itu harus jago atau harus benar-benar top gitu.
Nah, Masters ini dalam artian adalah ini untuk olahraga untuk orang-orang yang usia dewasa atau bahkan usia lanjut.
Pertama kali diadakan di Indonesia tahun 2014 lalu.
Master Swimming lebih mengedepankan unsur gaya hidup sehat dan rekreasi.
Setiap tahunnya, animo peserta master swimming ini pun kian meningkat.
Syarat lainnya mereka mempunyai mental untuk berani tampil.

Nggak harus bekas atlet.
Tidak harus, tuh. Justru kita mengajak masyarakat yang belum bisa berenang untuk belajar renang.
Kemudian ikut, ayo kita partisipasi yuk.
Mungkin ada mantan juara dunia, di juara olimpiade dan seterusnya, itu memang mereka hanya ingin.
Sebenarnya mengajak masyarakat ini untuk kita yuk sama-sama berolahraga.
Kesehatan adalah sesuatu yang sangat berharga.
Apa yang dilakukan Wuryono membuktikan bahwa usia
Bukan menjadi penghalang untuk tetap rutin berolahraga dan menerapkan gaya hidup sehat. Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Jakarta.